Anda menyaksikan CNN Indonesia News Report.
Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Resmi meninggalkan jalur independen menuju pemilihan Gubernur DKI Jakarta 2017.
Keputusannya untuk maju bersama partai politik disampaikan langsung.
Di hadapan teman Ahok dan partai pendukungnya.
Partai politik pendukung Ahok di antaranya Partai Nasdem, Hanura, dan Golkar.
Menyatakan siap mengawal Ahok menuju Pilgub DKI Jakarta 2017.
Dalam Pilgub DKI nanti Ahok belum menentukan siapa yang akan mendampinginya.
Sebagai calon wakil gubernur.